Saya kira nggak usah saya ceritakan, semua orang tahu Pak Erick Thohir itu siapa.
Beliau seorang profesional pengusaha yang pengusaha besar ya, yang memiliki media, memiliki klub bola, memiliki klub basket, memiliki banyak.
Pak yakin Pak Erick Thohir bisa berpolitik, Pak?
Ini bukan urusan berpolitik, ini urusan manajemen mengelola kampanye ini sehingga bisa berjalan dengan baik.
Kombinasi politiknya kan udah banyak sekali, sekjen-sekjen politik kurang apa? 9 sekjen kurang apa?
Nanti di Dewan Penasihat semuanya akan ketua partai, Dewan Pengarah ada Pak JK juga dengan background pengalaman panjang.
Di bidang politik, saya kira sehingga ketua umumnya kita berikan kepada seorang profesional muda, pengusaha, yaitu Pak Erick Thohir.
Terkait posisi Pak Erick di INASGOC, Pak. Posisi Pak Erick di INASGOC ini belum LPJ ini Asian Games, Pak.
Selanjutnya bagaimana, Pak? Pak, sudah lama, Pak. Ada instruksi khusus.

Sudah lama dengan Pak Erick Thohir. Apa?
Pendekatan sudah lama, Pak.
Sudah lama sekali saya mempercaya Pak Erick Thohir untuk bekerja bersama-sama.
Ini kan tidak hanya pas Asian Games.
Pas Inasgoc sebelumnya kan tidak sekali dua kali. Pak Jokowi ada instruksi khusus nggak Pak untuk Pak Erick, terutama soal menghindari politik SARA atau politik identitas Pak? Pesannya Pak, pesan untuk Pak Erick apa? Pesan arahan khusus. Arahan khusus Pak. Nanti.
Nanti tanya ke Pak Erick langsung, apa yang sudah saya sampaikan, biar Pak Erick berbicara sendiri.
Arah kampanyenya dengan pilihnya Pak Erick apa, Pak? Karena dia kan dianggap milenial, terus muda, kaya. Ya sudah. Ya sudah, saya sudah disampaikan. Masih Arahnya ke situ, Pak. Sampai ketemu Rabu. Apanya?
Arahnya dipilihnya Pak Erick karena dianggap sebagai Apanya?
Membidik semua.